Itu mah.
Ngomong sama emak, biar emak hajar tuh orang.
Cepetan, siapa?
Si muka cocok bebek itu.
Yang suaranya kayak bebek sawah.
Udah bikin lu bejel.
Begini, biarin.
kurang ngajar banget dia
Orang kurang ajar banget dia. Biar mak timpuk pakai batu nisan sekalian. Mana orangnya? Hah? Mak, mak, mak, mak, mak, jangan, mak.
mak udah dong
Jangan begitu lah, Ma.
Udah, lu jangan ngalahin emak.
Lu di situ aja. Ini biar urusan emak.
Tapi hargain Ian juga dong.
Jangan kayak gitu, Ma.
Kenapa lo?
Kenapa kita nggak samperin aja?
Terus ngomong baik-baik.
Rio itu gak bakal bisa diajak ngomong baik-baik.
Dia itu orangnya licik.
Dibilang mau nyerang sekolahan dia.
Terus kita dikeroyok satu sekolahan.
Mending kita cegat dia di luar.
Kalau dia nggak mau menurut perintah sensei,
Kita paksa dia.
biasa aja deh
biasa kyk iek tri blahem
Tapi pegangin dulu mau turun. Oke. Bebek, nggak apa-apa ya aku nganterin sampai sini aja. Soalnya kalau
Nanti aku sampai rumah kamu, terus mama kamu tahu, bisa bahaya, Bebep. Soalnya mama kamu tuh mengerikan. Ih, Bebep.
Kamu tuh nggak boleh gitu tahu. Emang kamu kira mama aku tuh macan? Lebih ngeri dari macan. Pokoknya.
Mengerikan banget deh. Ih Bebep, coba deh kamu pikir kalau mama aku galaknya aja kayak macan, aku kayak
Apa dong? Oh, kalau kamu mah enggak dong. Tapi kamu macan banget, manis dan cantik. Manisnya kayak coklat.
Nih, Beb, sedep banget dah. Ih, Bebek, kamu tuh bisa aja sih. Kamu tuh paling jago deh bikin.
Hati aku berkembang-kembang. Ya Bebek, harusnya tadi kita makan siang dulu biar kita bisa.
Lamaan dikit berduanya. Jangan langsung balik. Aku sih udah makan siang. Kapan kok kamu nggak ngajak-ngajak aku? Wah, aku.
Itu kalau boncengan sama kamu itu udah kayak makan siang.
Rasanya itu kenyang terus.
Beb, kamu so sweet banget sih.
Tapi itu mah kayak makan angin.
Nih Bebek, sekarang kalau kamu lapar, terus lagi bokeh.
Kita jalan-jalan keliling-keliling.
Sekaligus disimpan buat makan malam irit kan?
Hah, begini nih.
Supir nggak masuk mulu.
Ya orang jalan mulu lah ke arisan.
Perutnya isi angin semua.
Iya, makanya kan biar kenyang, Bebe.
Masih cacing kremi.
Masih aja tuh anak.
anak anak aja dah
Aja deket-deket anak orang.
Macan beneran dong lo.
Aku pulang ya.
Bebep, jangan kabur.
Hati-hati Bebek, awas Bebek.
Kabur, kabur, Beb.
Aduh.
Udah dibilangin jangan deket-deket sama si cacing krem itu.
Ketularan cacingan baru tahu rasa deh.
Kalau kamu deket-deket sama dia lagi.
Mama pindahin sekolah kamu ke Jogja baru tau rasa.
Yayang Bebeb Yan Yan.
Kalau aku pindah ke Jogja.
Dia juga mau pindah ke Jogja.
Soalnya di Jogja itu dia punya encing.
Encingnya jualan soto Betawi, Ma.
Ntar kamu pacaran terus di sana.
Kenapa kok nggak jadi, Mama?
Gak apa-apa tahu kalau di Jogja kan.
Meli bisa terus berduaan sama Yayang Bebe.
Terus kayak gitu.
Mamanya nggak bawel kan?
Di Jakarta aja sama mama.
Emang enak dikibulin.
Kita diperintah Sensei untuk bawa lo bertiga ke hadapan dia.
Ngapain dia mau ketemu kita?
Lu udah cemarin nama baik perguruan, juga nama sensei.
Lu cari masalah sama anak warrior.
Gawat, yuk. Kita bakal dihukum sama Sensei.
Yaudah ya. Kita minta maaf ya sama Sensei.
Mana tau sensei gak marah.
Bilang sama Chandra kalau dia itu bukan sensei gue lagi.
dia pikir lo kalah apa
Dia pikir gua kalah apa? Hah? Mereka pikir gua kalah?
Mereka pikir gue takut apa sama Chandra? Hah?
Asal lu berdua tahu ya.
Chandra itu udah bugar CC kita lagi.
udah jauh banget tuh camer

Coba lihat. Lah, kenapa jidat lu benjol begini?
Abis berantem lu ya?
Enggak, Mak. Enggak habis berantem, Ian.
Lah, terus kenapa benjol?
Ayo cepat tolong, Mak.
Isi sambit batu, Mak. Hah?
Kok bisa?
Siapa yang nyambitin lo pakai batu?
Lu kok ditanya diem aja? Jawab!
Siapa yang nembuk pakai batu?
Itu mah.
Ngomong sama emak, biar emak hajar tuh orang.
Hah? Apa? Si muka cocok bebek itu yang
Suaranya kayak bebek sawah. Kurang ajar. Udah.

Emak bales tuh orang.
Kurang ajar banget dia.
Biar emak timpuk pakai batu nisan.
mak mak mak
Jangan, Mak.
Mak, udah dong, Mak.
Jangan, Ma, jangan begitu lah, Ma.
Udah, lu jangan nyalahin emak.
Lu di situ aja.
Ini biar urusan emak.
Ma, tapi hargain Ian juga dong, Ma.
Jangan kayak gitu, Ma.
mak mak mak